G20 adalah forum diskusi antara negara-negara yang masuk dalam 20 besar kekuatan ekonomi dunia.
Forum Ekonomi Internasional ini terdiri dari 19 negara utama dan satu Uni Eropa.
Dan tahu nggak sih kalau Indonesia adalah satu-satunya negara Asia Tenggara yang tergabung dalam forum G20.
Dan untuk pertama kalinya sejak G20 dibentuk pada tahun 1999, Indonesia ditunjuk sebagai tuan rumah pada G20.
Sebagai presidensi G20, Indonesia mengusung tema Recover Together, Recover Stronger.
Setidaknya akan ada 150 pertemuan.
Di 19 kota yang akan dihadiri 18.000 delegasi dari penjuru dunia.
Presidensi G20 ini diyakini akan berdampak bagus untuk Indonesia.
Dari aspek ekonomi, ada tiga manfaat langsung yang bisa dirasakan Indonesia.
Yang pertama adalah peningkatan konsumsi domestik yang diperkirakan mencapai 1,7 triliun.
Yang kedua adalah penambahan produk domestik bruto.
Hingga 7,47 triliun.
Yang ketiga adalah penambahan tenaga kerja yang diperkirakan sekitar 33 ribu orang di berbagai sektor.
Peluang Indonesia untuk memperkuat perannya dalam presidensi G20 semakin besar.
Melalui peran kaum muda.
Melalui Youth 20, pemuda Indonesia bisa memiliki andil besar dalam menentukan arah kebijakan.
Merupakan wadah konsultasi resmi bagi kaum muda di seluruh negara G20 untuk berdiskusi tentang masalah global dan bertukar ide.
Tidak lagi G20 dianggap sebagai kelompok yang eksklusif atau bahkan kelompok yang hanya bersandar pada rekomendasi tanpa aksi konkret.
atau hal hal yang tidak diperlukan
Yang nyata, praktis, mendekatkan diri pada masyarakat.
Sementara itu, ekonom Celios Bima Yudhistira menilai G20 berdampak pada kaum muda.
Salah satunya menambah lapangan pekerjaan di sektor pariwisata.
Sehingga mampu mengurangi pengangguran kaum muda.
Dia akan menyerap tenaga kerja di sektor pendukung acara inti maupun acara side event.
Salah satunya pekerja di sektor perhotelan, kemudian restoran,
Pendukung transportasi, bahkan turis wisata yang sebelumnya menganggur atau sebelumnya bekerja masih belum full time.
Dengan adanya presidensi G20 mereka bisa dilibatkan.
Kegiatan G20 sudah dimulai sejak 1 Desember 2021 hingga konferensi tingkat tinggi G20 pada November 2021.
KTT tersebut akan fokus pada tiga isu, yaitu isu kesehatan, perubahan iklim, dan

Presidensi G20 mampu menyatukan resep-resep dari berbagai negara G20.
Menunjukkan hanya dengan kerjasama, dunia bukan hanya negara G20 mampu bangkit dari pandemi.
Dan memberikan semangat baru untuk kesejahteraan dan juga keberlanjutan kehidupan di masa depan.
Nova Nayantaka, Baramaestro, Jakarta.